Digelar dalam rangka menyambut peringatan.
Hari Kemerdekaan ke-73 Republik Indonesia.
Mulai dari aksi bapak-bapak yang merias istrinya dengan mata tertutup.
Hingga lucunya balap karung lengkap dengan menggunakan helm.
Gelak tawa mewarnai kemeriahan perayaan.
HUT kemerdekaan ke-73 Republik Indonesia.
Di kawasan perumahan Grand Nirwana Gresik, Jawa Timur.
Balap karung kali ini berbeda dengan biasanya.
Para peserta harus jongkok dalam karung yang diikat.
Tak lupa, helm yang wajib dipakai menambah kemeriahan balap karung kali ini.
Namun, meski tak mudah,
Hal ini yang membuat para peserta balap lebih terpacu.
Untuk beradu cepat memasuki finish.
Keriuhan semarak perayaan kemerdekaan juga dirasakan warga.
Di RT 1 RW 3 Desa Bulungan, Jepara, Jawa Tengah.
Para suami yang ditutup matanya.
Harus berhasil mendan.
Dani istrinya. Tak cuma memoles bedak.
Peserta juga harus memoles lipstick.
Tentunya dengan mata tertutup.
Hasilnya tentu saja.
Jauh dari yang mereka harapkan.
Sementara itu, warga Desa Pabian.
Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Menggelar sejumlah lomba di Kalimarengan.
Di antaranya lomba voli air,
Tarik tambang, dan mendayung.
Menggunakan karet atau ban.
Keseruan perlombaan pecah.
Saat beberapa peserta lomba voli air.
Terjatuh saat mengejar bola.
Meski harus beberapa kali jatuh bangun.
Dan mandi di sungai.
Sejumlah peserta mengaku sangat senang.
Karena bisa ikut memeriahkan HUT RI ke-73.